Pak Jokowi punya kegiatan lain.
Presiden kita ini justru dalam rangka memperingati Hari Pers Nasional.
Yang jatuh pada 9 Februari kemarin.
Istana Kepresidenan menggelar pertandingan futsal.
Antara perangkat kepresidenan dengan para wartawan.
Presiden Jokowi berharap pertandingan ini dapat membuat hubungan
Antara presiden dan media semakin baik.
Memperingati Hari Pers Nasional.
Presiden Joko Widodo antusias mengikuti pertandingan futsal.
Dengan wartawan di lapangan futsal di daerah Kelapa Gading, Jakarta.
Apalagi dalam pertandingan ini tim Jokowi berhasil menang 5-4.
Meski hanya bermain selama 7 menit.
Presiden mengaku puas bermain pada salah satu cabang olahraga kesukaannya tersebut.
Ini pemerintah, saya beserta para menteri, Panglima TNI, Kapolri, ingin terus menjalin kerjasama, menjalin persahabatan dengan media.
Oleh sebab itu, kita pada sore hari ini.
Mengadakan pertandingan persahabatan.
Antara media, wartawan dengan saya.
Kerjasama persahabatan ini akan terus bisa.
Dan yang kedua, kita harap kita dan tim ini yang menang.
Selain Jokowi, sejumlah menteri Kabinet Kerja juga ikut berlaga melawan wartawan.
Di antaranya Menko Polhukam Wiranto, Menpora Imam Nahrawi,
Menaker Hanif Dhakiri, Menteri Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono, dan Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Tak hanya itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian dan Panglima TNI Gatot Nurmantyo juga ikut berlaga dalam pertandingan persahabatan tersebut.